Tubuh ideal dambaan semua orang. Beragam cara dilakukan untuk mendapatkan berat badan yang
Ideal, mulai dari olahraga hingga mencoba bermacam metode diet. Seperti yang dilakukan Ria. Ia
Melakukan intermittent fasting atau puasa dengan jeda waktu tertentu. Dalam satu hari, Ria puasa.
Selama 14 jam. Sisanya 10 jam adalah waktu makan. Awalnya itu pengen sehat, karena kan lagi pandemi gini.
Kalau badan nggak fit, kita gampang kena penyakit. Akhirnya mau sehat gimana, artinya harus jaga makan.
Akhirnya waktu itu aku kontak temenku dokter gizi, dikasih meal plan dan pola makan dan jam makan.
Nah, dari situ kita mulai atur dengan cara pakai alarm makan. Tidak hanya memperhatikan waktu, Ria.
Juga menjaga kualitas dan kuantitas asupan nutrisi makanan, serta mengimbangi dietnya dengan berolahraga.
Tidak mudah beradaptasi di minggu pertama. Perlahan tapi pasti, berat badan Ria turun hingga 9 kg dalam
Waktu 2 bulan. Kalau pagi sarapan, saya pilih apa?
Roti gandum sama telur ayam rebus itu. Terus nanti snacknya buah. Nanti makan siangnya.
Makan siang biasa, tapi nasinya itu cuman boleh 4 sendok makan untuk saya. Dan lauknya.
Lauk biasa, tanpa santan, tanpa minyak, dan tanpa gula. Saya juga imbangin sama jalan kaki, harus 3.
Langkah setiap hari, itu ketika kita bangun pagi itu badannya tuh benar-benar.
Seger, lebih ngerasa kayak lebih fit gitu. Intermittent fasting adalah puasa dengan metode jeda waktu.
Berbeda dengan diet lainnya, cara ini fokus pada waktu makan, bukan menu apa yang dimakan. Ada tiga.
Metode intermittent fasting yang populer. Pertama adalah 16/8. Dalam sehari, puasa selama 16 jam.
Sisanya 8 jam untuk makan.
Kedua adalah eat, stop, eat. Makan selama 24 jam, 24 jam selanjutnya puasa. Ketiga yaitu 5/2. Makan.
Diperbolehkan 5 hari dalam seminggu, tetapi 2 hari sisanya jumlah asupan dibatasi hanya
Kalori per hari. Selama waktu puasa, kita boleh minum air putih atau teh dan kopi tanpa gula.
Puasa intermiten menghilangkan jam makan, membuat
Jumlah total kalori yang masuk lebih sedikit dari biasanya. Saat berpuasa, cadangan lemak akan diambil.
Sebagai sumber energi untuk beraktivitas. Meski demikian, dokter gizi klinik Samuel Utoro menyebut
Pola intermittent fasting harus memperhatikan jumlah dan proporsi makanan seimbang. Pada.
Waktu jendela makan itu makannya nggak boleh berlebihan. Orang suka salah. Dia pikir dengan dia
Puasa misal 16 jam atau 18 jam, sisanya selama 6 jam atau 8 jam.
Dia makan bebas. Kalau pada waktu jendela makan dia makan sehat, di situlah Anda akan mendapatkan keuntungan.
Keuntungan apa? Terutama buat orang yang kelebihan berat badan. Intermittent fasting juga tidak
Dianjurkan pada usia anak dalam masa pertumbuhan. Sebelum dan pada saat.